Ditangkapnya S 3 Juni lalu di Jalan Sultan Hasanuddin, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Menjadi pemicu terbongkarnya jaringan narkoba.
Yang memanfaatkan lemahnya pengawasan di Fakultas Bahasa dan Sastra.
Kampus Universitas Negeri Makassar, Paramtambung, Tamalate.
Alhasil, salah satu ruangan sekretariat lembaga mahasiswa.
Yang tidak terpakai sejak COVID-19 lalu.
Disulap menjadi lokasi penyimpanan, penyaluran, hingga pesta narkoba.
Dan untuk mengelabui siapa saja yang masuk ruangan ini.
Barang bukti narkoba mulai ekstasi hingga sabu-sabu disimpan dalam sebuah brankas.
Brankas ini lalu ditanam di bawah lantai ruangan.
Dari dalam brankas ditemukan sabu-sabu seberat 4,7 gram.
Lalu 6,5 butir ekstasi guci, 4 linting daun ganja, dan catatan transaksi narkoba.
Empat orang pemuda ditangkap dalam ruangan ini saat pesta narkoba.
Mereka adalah SA, MA, AG, dan M.
Yang merupakan mantan mahasiswa Universitas Negeri Makassar.
Ironisnya, jaringan narkoba kampus ini dikendalikan dari balik sel rumah tahanan Jeneponto.
Dan Lembaga Pemasyarakatan Watampone oleh oknum warga binaan.
Barang haram ini tidak hanya memenuhi kebutuhan penggunanya di Kota Makassar.
Tetapi juga Ternate, Maluku Utara.
Tersangka ini bukan merupakan alumni dari kampus UNM Parangtambung Makassar, namun mereka pernah kuliah.
Di kampus UNM Parangtambung Makassar.
Fakultas Bahasa dan Sastra, namun tidak selesai.
Atas peristiwa ini, pihak Universitas Negeri Makassar.
Akan makin meningkatkan pengawasan terhadap mahasiswa.
Yang nantinya ditindaklanjuti dengan pemeriksaan urin atau tes narkoba.
Memang sedikit kita punya.
Kita alhamdulillah dengan hikmah ini kita akan berbenah lebih bagus lagi ke depannya.
Ini kita tersentak benar-benar ini, kenapa bisa terjadi dalam kampus ya.
Melarang kegiatan malam sampai jam 6 saja kampus di peraturan rektor.
Kejadian ini larangan nginap juga diberlakukan. Sebenarnya sudah lama ya, sudah lama ya.
Rektor, kecuali ya ada izin.
Nah, kegiatan yang berizin tersebut ya.
Ada.
Pembimbingnya, apa semua dan lain-lain.
Dan pemeriksaan urin nanti atau bagaimana Pak keseluruhan?
Ke depannya itu, kita dalam waktu singkat ini sudah bicara dengan BNPB.
Untuk segera merealisasikan itu.
Utamanya pengurus dulu ini kita.
Maksudnya pengurus apa itu?
Lembaga kemahasiswaan.
Mahasiswa.
Sementara Badan Narkotika Nasional Provinsi Sulawesi Selatan menyatakan.
Akan meningkatkan kampanye anti narkoba.
Ini diperkuatkan di pencegahan, Pak.
Jadi kita akan masuk ke kampus-kampus yang sudah dilaksanakan.
Nah, kita kuat lagi untuk semua kampus.
Ya, akan ada koordinasi khusus.
Kita membuat MOU.
Kita untuk menghimbau untuk lakukan tes urin.
Dan kemudian melakukan seminar-seminar semacam tentang itulah.
Kasus ini masih terus dikembangkan tim Direktorat Narkoba Polda Sulawesi Selatan.
Atas aksinya ini, para tersangka diancam hukuman minimal 6 tahun penjara hingga hukuman mati.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.